Para dokter di Gaza setiap hari menerima jasad para korban yang terkena serangan militer Israel.
Namun mereka juga harus merelakan keluarga mereka turut menjadi korban dari serangan Israel.
Saat berusaha menyelamatkan nyawa orang lain, Sena Nur, seorang dokter di Gaza,
Kini harus menerima kenyataan ditinggalkan salah satu keluarganya.
Sena hanya bisa pasrah sambil terus menangis melihat saudara laki-lakinya terbujur kaku diselimuti kain kafan.
Saudaranya itu tewas dalam serangan udara Israel di Jalur Gaza pada Rabu 25 Oktober.
Hal serupa juga dirasakan oleh Hakim Abdul Rahman.
Dokter di Rumah Sakit Asy-Syifa Gaza ini hanya bisa menangis.
Saat mengetahui.
Salah satu jasad korban yang diterimanya pada hari itu adalah ayahnya.
Biasanya, Dokter Hakim menerima pasien-pasien kritis maupun jasad para korban yang terkena serangan militer Israel.
Namun kali ini ia harus menerima kenyataan bahwa ayahnya turut menjadi korban dalam serangan itu.
Di tengah duka yang dirasakan setiap hari, para
Tim medis terus berusaha untuk mempertahankan nyawa para korban yang jatuh dalam serangan militer Israel di Gaza.
Sejumlah petugas medis ini tengah berjuang untuk menghidupkan kembali seorang bayi.
Yang berhasil diangkat dari reruntuhan bangunan setelah serangan udara Israel menghantam sebuah rumah di Gaza pada Rabu.
Hingga kini, 6.000 lebih warga Palestina tewas buntut serangan Israel yang tak kunjung usai.